Tapi kalau Non Ratu yang kenapa-napa gimana? Hah? Maafkan saya. Ini semua.
Jadi maksudnya Om juga nyuruh saya untuk jadi bodyguardnya Ratu?
Kamu tahu kan?
Anak saya itu selalu bermasalah.
Saya takut terjadi apa-apa sama dia.
Saya selalu mencemaskan dia.
Makanya saya ingin ada orang yang bisa menjaga dia dan melindungi dia.
Kamu bersedia kan?
Hai Dr. Lukman.
Ratu, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau bicara dengan Dr. Edgar.
Bisa kita bicara berdua?
Kamu ini apa-apaan sih?
Kamu pikir kamu bisa seenaknya ngajak aku bicara tentang presentasi aku?
Kamu tuh yang apa-apaan.
Aku dengar kamu bohong sama Dokter Lukman.
Kamu bilang sama dia kalau kamu udah ketemu sama aku.
Emang kita udah pernah ketemu kan?
Tapi kamu nggak periksa aku sama sekali.
Aku bilang kita udah pernah ketemu.
Jangan pernah sok tahu lagi tentang penyakit aku. Ngerti?
Berhubung kamu udah ke sini, sekarang kan udah jam makan siang nih.
Kita makan siang berdua.
Kalau kamu mau, kamu ajakin aja perempuan lain.
karena aku gak tertarik
Aku kan udah bilang, jemput aku jam 1.
Sekarang udah jam 1 lewat 15.
berarti kamu terlambat lima belas menit
Baja, kamu tuh mau bawa aku ke mana sih?
Siapa yang nyuruh kamu nganterin aku ke kampus?
Sekarang juga putar balik.
Heh, kamu nggak budek kan?
Puter balik sekarang juga.
Mulai sekarang, lo nggak boleh pergi ke mall.
Pergi ke pesta atau ke bar.
Atau keluyuran nggak jelas.
Lu cuma boleh pergi ke kampus atau ke perpustakaan.
Hehe. Kamu pikir kamu siapa bisa ngatur-ngatur aku kayak gitu? Hah?
Sekarang juga berhenti.
Kalau lo nggak terima silakan protes sama bokap lo.
Gua cuma menjalankan tugas.
Baja, berhenti sekarang juga.
Berhenti sekarang juga atau aku loncat.
Lu tuh udah gila, itu mobil lagi jalan.
Cukup sekali lu nampar gue ya waktu itu.
Sekarang balik ke mobil.
Gue harus kerja untuk bayar utang.
Baja, apaan sih?
Kalau gue tampil cantik,
Mungkin aja Baja bakal jatuh cinta sama gue.
Pasti gue bisa ngebuat Baja jatuh cinta sama gue.
Lo pakai rok sekarang?
Lihat tuh Doski wajahnya.
Pakai masker.
Ah, bisa diam gak sih? Emang lo semua nggak pernah apa lihat cewek pakai rok?
Kalau ngeliat cewek mah sering.
Tapi kita ini baru pertama kali ngeliat cowok pakai rok.
Ketawa sampai puas.
Gue gak mau dengerin omongan dari orang-orang gak penting kayak kalian.
Bisa ketemu dengan Rama?
Ya, kayaknya nggak ada yang namanya Rama deh di sini, Bu.
Tapi tadi kata orang-orang.
Rama tinggal di sini.
Biar ayah yang bantu ibu ini.
Lalu dia bergabung.
Dengan sasana tinju kami.
Dan semua orang memanggilnya.
Dengan nama Baja.
Dia ingin melupakan kenangan-kenangan masa lalunya.
Dia hanya berlatih.
Berlatih dan berlatih setiap hari.
Seolah-olah melupakan segalanya.
Sejak saat itu.
Baja tidak pernah berhenti.
Untuk mencari di mana keberadaan.
Sepertinya seluruh warung gado-gado.
Yang ada di Jakarta ini.
Pernah dia datangi, Bu.
Saya sering melihat dia sedih sendiri.
Di dalam kamarnya.
Kalau dia pulang tanpa membawa hasil.
Untuk menemukan di mana keberadaan ibu.
Sahabat terdekatnya meninggal.
Sepertinya Bapak lebih mengenal dia.
Daripada saya ibu kandungnya.
Apa dia bekerja sama Bapak?
Dan sebagai apa?
Gak mungkin, Pak.
Selama ini Rama sama sekali.
Tidak menyukai tinju.
Tapi kenapa jadi berubah seperti ini?
Jadi petinju.
Ini suatu kesalahan.
Kalau gitu saya harus pergi sekarang.
Tidak boleh pergi begitu saja.
Tengoklah Baja barang sebentar.
Saya datang ke sini bukan ingin menengok dia, Pak.
Tolong, tolong Bapak jangan bilang sama dia kalau saya datang ke sini ya, Pak.
Kamu ngapain sih masih ngikutin aku terus?
Lagian kamu tahu dari mana aku ada di sini?
Wah, siapa nih ya?
Kamu kan cewek angkuh anak bos itu ya?
Eits, mau ke mana?
Oh iya, aku baru ingat.
Ya sebenarnya kita udah lama banget nggak ketemu.
Tapi sebenarnya aku pengen banget loh ketemu sama kamu.
Karena aku mau minta maaf.
Kamu tau gak sih, kamu tuh benar-benar bikin aku gak bisa tidur.
Karena aku ngerasa bersalah banget sama kamu.
Apaan sih baju orang aku udah janji sama dia.
Lo udah gila ya? Lo udah janji sama cowok kayak gini?
Udahlah, ini tuh bukan urusan kamu.
Betul. Lo itu cuma supir kan?
Ngapain lo ikut campur?
Yuk kita pergi.
Jadi kita mau pergi ke mana, sayang?
Kau pergi sana sendiri.
Jual mahal lagi rupanya.
Kan kamu sendiri yang bilang mau pergi.
Jangan kurang ajar ya.
Kalau lu masih berani deketin Ratu, mati lo. Minum.
Kali kalau lu mau ngapa-ngapain tuh dipikir dulu, jangan nekat. Coba lu bayangin kalau
Gak jelek. Lo tuh bisa bikin cowok-cowok gila.
Udah deh, nggak usah ceramahin terus.
Sebenarnya aku ngelakuin ini semua tuh gara-gara kamu, tau nggak?
Aku tadi pura-pura godain cowok itu karena aku nggak suka diikutin sama kamu terus.
Jadi mulai sekarang gak usah ikutin aku lagi karena aku jijik.
Kalau lu nggak suka sama gue,
Lu sebegitu bencinya sama gue ya?
Gue akan berhenti.